Rekaman suara pemeriksaan voice note dan transkrip, rekaman suara serta lini masa digital.
Dilakukan secara manual, kami lakukan secara manual, dan dikonfirmasi kepada saksi yang berbicara.
Dalam voice note yang masih hidup tersebut, termasuk di dalamnya meminta penjelasan konteks dan lokasi.
Jadi voice note yang kami dapatkan baik dari kepolisian maupun yang kita dapatkan dari FPI.
Kami periksa secara manual, termasuk juga jejak digital lini masanya, kami lakukan dengan keterampilan staf kami.
Yang agak paham soal digital tersebut, kami cocokkan dengan keterangan saksi orang-orang yang berada dalam rekaman.
Kami tanya kalau mereka masih hidup, kami tanya ini benar nggak kamu ngomong begini?
Dinyatakan benar, apa konteksnya, di mana lokasinya, kami tanyakan semua.
Yang berikutnya hasilnya apa?
Yang pertama adalah mendapatkan skema jalur perjalanan peristiwa dari Sentul sampai ke gerbang tol Karawang Timur.
Jadi kami tahu dari gerbang dari Sentul sampai.
Menuju gerbang Tol Karawang Timur itu siapa saja yang ngomong, di titik mana kira-kira pembicaraan itu ada di voice note.
Terus juga kami mendapatkan konteks di luar tol sepanjang pintu keluar tol Karawang Timur sampai masuk lagi ke Karawang Tol Tugu Barat, nah, itu keliling begitu.
Kami jadi tahu siapa yang ngomong apa, di titik mana, terus kami cocokin dengan lini masanya.
Dan apa yang diomongkan nanti.
Akan diterangkan oleh Pak Wika dengan penentuan itu.
Terus berikutnya adalah kami mendapatkan kontes, dan ini penting.
Ini penting untuk melihat kalau tadi ditanya, kami mengatakan ada masyarakat mengatakan ini KM 5, peristiwa KM 50, kenapa kami sejak awal ngomong begini?
Siwang Kerawang, ini konteks.
Kami mendapatkan konteks eskalasi dalam peristiwa tersebut, eskalasi ketegangan dan tindakan kekerasan.
Eskalasi rendah dari Sentul sampai gerbang keluar pintu tol Karawang Timur.
Nanti kita akan tunjukkan videonya ya oleh Pak Beka atau oleh yang lain.
Terus konteks kedua adalah eskalasi sedang dari gerbang tol Karawang Timur sampai menuju flyover Hotel Swiss Bell di Karawang.
Konteks ketiga adalah eskalasi tinggi.
Mulai dari Hotel Swiss Bell, Karawang, masuk ke pintu tol Karawang Barat sampai KM 49 di dalam tol.
Itu konteks ketegangan tinggi.
Nah, eskalasi ini kami kategorikan.
Pertama, eskalasi rendah ditunjukkan belum adanya gesekan antara mobil FPI dan mobil petugas.
Dan masih dalam jarak yang cukup jauh.
Eskalasi sedang mulai terdapat gesekan mobil dan jarak dekat.
Dan eskalasi tinggi mulai ada dugaan benturan mobil dan tembakan.
Yang berikutnya adalah terdapat konteks.
Nah, ini yang juga penting, salah satu temuannya Komnas HAM ini penting.
Terdapat konteks kesempatan untuk menjauh.
Oleh mobil FPI dari petugas.
Namun malah mengambil tindakan menunggu mobil petugas.
Jadi setelah kami project voice note, terus melihat titik-titik di lapangan.
Terus juga melihat lini masa.
Salah satu temuannya di samping eskalasi adalah terdapat konteks kesempatan untuk menjauh oleh mobil FPI dari mobil petugas.
Namun malah mengambil tindakan untuk menunggu.
Mobil petugas tersebut.
Yang berikutnya adalah pemeriksaan video dan screen capture smart CCTV dan dari Jasa Marga.
Dilakukan secara manual dengan membandingkan satu titik dengan titik yang lain yang terdapat CCTV.
Karena CCTV-nya banyak, jadi kami mendapatkan CCTV ini, CCTV yang masih hidup.
jadi cctv yang tidak berfungsi empat puluh sembilan sampai tujuh puluh dua
Sampai 72.
Bawah itu 48 sampai Sentul itu kami dapat semua, baik yang atas maupun yang bawah, termasuk juga pintu-pintu keluar dan masuk.
Kami juga dapat termasuk di dalamnya gerbang tol pintu Karawang Timur maupun gerbang tol Karawang Barat.
Makanya jumlahnya sangat banyak.
Termasuk di dalamnya kami membandingkan dengan lini masa jejak digital yang kami dibukakan akses.
Termasuk juga kami bandingkan dengan voice note tadi untuk menentukan gimana kira-kira situasinya.
Termasuk juga kami ngecek beberapa plat nomor mobil itu ke Esamsat DKI.
Terus Samsat Jawa Barat, Banten, dan Jawa Tengah.
Kami cek semua itu.
Jadi karena ada aplikasi tersebut kami cek samsatnya ya kurang lebih.
Paling gampang DKI, terus Jawa Barat, Banten, dan Jawa Tengah.
Hasilnya antara lain, dalam perjalanan di dalam tol memang terdapat rombongan mobil FPI menuju dan keluar dari tol Karawang Timur.
Yang berikutnya, dalam tangkapan video tersebut terdapat kondisi perjalanan yang konstan melaju.
Dan tidak terlihat gesekan.
Ini di dalam kok.
Yang berikutnya, sejumlah mobil yang terdapat dalam pembicaraan voice note terdapat dalam jalur perjalanan tol tersebut.
Jadi voice note juga terbukti itu ada dalam perjalanan jalan tol.
Yang berikutnya, terlihat mobil dalam peristiwa tersebut beberapa masuk kembali ke tol melewati gerbang tol Karawang Barat.
Jadi mobilnya terlihat sampai juga akhir.
Nanti terlihat juga ketika masuk di Tol Karawang Barat ini di akhir.

Mobil keluar dari gerbang tol Karawang Timur pasca kejadian KM 50, termasuk mobil towing yang
Mengangkut mobil Chevrolet Swift. Jadi kami juga melihat itu, jadi muter begitu dari Sentul keluar tol apa.
Gerbang Timur, masuk lagi tol Karawang Barat, terus keluar gerbang tol Karawang Timur lagi. Yang
Sudah berbeda cerita karena yang keluar terakhir itu sudah pakai mobil towing. Nah, itu kami cek itu.
Semua. Yang berikutnya adalah yang E, pendalaman ahli. Tim melakukan pendalaman ahli untuk membuat
Terangnya peristiwa dengan mengundang ahli. Yang pertama adalah forensik kedokteran, forensik senjata.
Dari Pinta dan psikologi forensik. Hasil pendalaman tersebut antara lain untuk forensik.
Kedokteran memberikan pandangannya antara lain ini dengan membandingkan foto dari keluarga dan
Proses otopsi serta paparan PowerPoint dari kepolisian, terus mendengarkan penjelasan terkait.
Kondisi mobil, jadi ini kedokteran forensik tidak hanya melihat jenazah, tapi juga mendengarkan penjelasan dari.
Kami kasih keterangan, khususnya kondisi mobil ini lubang peluru, dan melihat foto kondisi mobil, melihat juga foto kondisi mobilnya kayak apa.
Dijelaskan antara lain bahwa yang pertama, terdapat luka akibat tembakan pada 6 jenazah tersebut.
Sebanyak 18 luka tembak. Ini detail Anda kami, nanti kami dalam laporan yang kami susun.
Yang berikutnya adalah terdapat luka jahitan akibat tindakan otopsi. Jadi memang ada luka jahitan, tapi itu
Konsekuensi dari bagian dari otopsi. Terus C, beberapa foto yang menunjukkan luka selain luka tembak dan
Jahitan akibat otopsi tersebut bukan akibat dari tindakan kekerasan, termasuk informasi akibat.
Pembakaran, namun karena konsekuensi dari waktu dan kondisi tubuh jenazah. Jadi karena kami mendapatkan berbagai informasi, terus juga.
Mendapatkan foto kondisi jenazahnya sudah banyak yang kayak lebam-lebam, terus mengelupas.
Dan sebagainya. Itu penjelasan ahli dengan melihat perbandingan foto di awal dan di akhir.
Dari awal sebelum kondisi jenazahnya dilakukan otopsi sampai kondisi terakhir yang diterima.
Oleh keluarga itu bagian dari konsekuensi jenazah dari tubuh. Bahkan juga beliau bisa bilang kenapa kondisi jenazah dengan waktu yang kurang lebih.
Mirip, yang satunya misalnya konsekuensinya lebih banyak, yang satunya kok malah enggak.
Karena posisi tubuhnya ya terdapat gizi, kolesterol dan sebagainya berbeda-beda satu dengan yang lain.
Yang berikutnya adalah psikologi forensik. Psikologi forensik memberikan pandangannya antara lain.
Ini metodenya ya, dengan mendengarkan voice note, terus melihat foto korban, terus melihat juga foto-foto saksi.
Mendengarkan penjelasan kesaksian, jadi kami jelaskan kesaksiannya, dan beliau juga bilang ini sayangnya dia tidak bisa wawancara langsung. Jadi.
Jadi tanpa mendengarkan wawancara secara langsung ini, antara lain memberikan pandangan bahwa tidak terdapat beban dalam pembicaraan.

Dalam pembicaraan voice note itu tidak ada beban. Jadi kalau ada ini bebannya apa namanya ketakutan dan sebagainya, enggak.
Tidak ada beban, katanya dalam pembicaraan tersebut oleh pembicara dalam voice note, terdapat baseline persiapan untuk bertahan dan melaut.
Jadi karakter dasar dari pembicaraan tersebut adalah best friend-nya bertahan dan melawan. Nah, itu yang inti dari penjelasan.
Yang ketiga adalah ahli senjata dari Pindad.
Tali senjata dari pundak ini.
Keahliannya, pertama latar belakang.
Amunisi, senjata.
Metalurgi, kendaraan tempur.
Dan quality insurance atau.
Nah, keenamnya memberikan pandangan.
Antara lain karena ini dia juga.
Melihat barang bukti kami dan melihat.
Mereka dari Pindad.
Menjelaskan proses terbuka.
Karena bisa melihat dan mengikuti.
Proses secara langsung.
Termasuk diawasi oleh masyarakat.
Secara langsung. Jadi.
Teman-teman Bina juga kaget.
Ada masyarakat, ada NGO, dan sebagainya.
Itu sesuatu yang belum pernah.
Beliau ini mengatakan bahwa.
Ini proses yang transparan dan akuntabel.
Yang berikutnya adalah.
Alat yang digunakan adalah alat yang memenuhi.
Standar dan canggih.
Obrolan singkatnya dia bilang.
Ini alatnya alat yang
Terbaik di ASEAN.
Yang berikutnya adalah.
Prosedurnya juga memenuhi.
Jadi mereka juga melihat.
Prosedurnya, bagaimana perlakuan terhadap
Dan bagaimana perlakuan terhadap
Senjata yang sedang diuji.
Yang berikutnya adalah secara
Kasat mata, karena.
Beliau-beliau ingin melihat.
Kami tunjukkan benda-benda kami.
Barang bukti yang kami temukan.
Secara kasat mata menilai.
Adanya barang bukti yang berasal dari
Senjata api, tapi bukan.
Termasuk senjata pabrikan atau
Jadi secara kasat mata.
Beliau-beliau mengatakan bahwa.
Barang-barang ini ada yang memang.
Dari senjata non pabrikan.
Atau istilah umumnya.
Dan senjata yang rakitan. Tapi ini.
Hanya melihat secara kasat mata.
Belum hasil ujian.
Platformnya belum keluar.
Itu secara kasat mata kami.
Bisa begitu.
Ya, rangkang.
Cukup detail kepada kami karena memang.
Pekerjaan sehariannya memang ada yang.
Amunisi ada yang mengandung senjata.
Nah, di samping beberapa proses di
Tim juga melakukan simulasi.
Atau rekonstruksi peristiwa.
Dua anggota FPI.
Tertembaknya dua anggota TNI.
Dan 4 anggota FPI.
Yang juga tertembak.
Di kantor Komnas HAM untuk.
Mendalami kedua peristiwa tersebut.
Setelah tim mendapatkan pandangan.
Dari ahli kedokteran forensik.
Yang diundang secara mandiri oleh.
Jadi kalau kemarin misalnya teman-teman
Melihat di kantor Komnas HAM ini di bawah.
Sebenarnya bukan rekonstruksi.
Tapi bahasa umumnya ngomongnya gitu.
Sebenarnya itu simulasi.
Membandingkan antara keterangan yang kami dapatkan.
Dari berbagai pihak.
Khususnya pihak kepolisian.
Membandingkan keterangan dan logika yang.
Diberikan kepada kami oleh kedokteran forensik.
Makanya kami panggil.
Mereka untuk melakukan rekonstruksi.
Istilahnya gampangnya rekonstruksi.
Pada itu simulasi pihak. Ini bagaimana apa?
Kesesuaian antara pandangan.
Ahli yang diundang sendiri.
Oleh Komnas HAM secara independen dan mandiri.
Dengan realita yang
Dijelaskan oleh mereka secara langsung.
Nah, apa hasilnya?
Dari semua yang kita lakukan.
Mengunjungi tempat sampai menguji.
Dengan ahli ini.
Substansi fakta temuan secara singkat.
Secara singkat sebagai berikut.
Bahwa benar pihak.
Polda Metro Jaya melakukan pengerahan.
Bertugas untuk melakukan pembuntutan.
Sebagai bagian dari proses penyelidikan.
Pelanggaran protokol kesehatan.
Hal tersebut dibuktikan.
Dengan adanya surat tugas terhadap.
Sejumlah anggota Dirkrimsus Polda Metro Jaya.
Tertanggal 5 Desember 2020.
Untuk melakukan pembuntutan terkait.
Keberadaan MRS tersebut.
Yang berikutnya adalah
Bahwa didapat fakta juga.
Telah terjadi upaya pengintaian dan pembuntutan.
Terhadap MRS yang dilakukan.
Oleh petugas yang dinyatakan.
Bukan dari kepolisian.
Ada beberapa yang bukan dari mereka.
Di kawasan Markas Syariah.
Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Pada tanggal 4 Desember 2020.
Pegang ya.
Tentunya sejak tanggal 4 itu.
Anda sampai perjalanan ke Karawang.
Yang berikutnya adalah.
Adanya konsentrasi petugas keamanan.
Berseragam lengkap.
Pada tanggal 6.
Sampai tanggal 7 Desember 2020.
Di sejumlah titik gerbang tol.
Rest area dan jembatan penyeberangan.
Di sejumlah titik sepanjang jalan tol.
Di Jakarta Cikampek.
Namun berdasarkan hasil penyelidikan.
Komnas HAM dipastikan bahwa.
Konsentrasi petugas bersenjata lengkap tersebut.
Dalam rangka proses pengawalan.
Rombongan pembawa vaksin COVID-19.
19 dari Bandara Soekarno-Hatta.
Menuju Bio Farma Bandung.
Ini sebenarnya nggak ada.
Kaitannya kebetulan saja.
Bahkan beberapa yang di jembatan itu.
Ini petugasnya biasa-biasa saja, Mas.
Ajak guyon, merangkak dan sebagainya.
Terkait dengan sejumlah CCTV.
Jasa Marga yang tidak berfungsi dengan baik.
Pada tanggal kejadian.
Tim penyidik telah melakukan pemeriksaan.
Oleh sejumlah saksi.
Dan melakukan pemeriksaan langsung ke titik lokasi.
Dan menemukan fakta bahwa.
Telah terjadi kegagalan pengiriman.
Rekaman gambar CCTV.
Akibat putusnya fiber optik.
Di dalam sebuah joint closure.
Sehingga menyebabkan tidak berfungsinya.
CCTV mulai dari KM
49 sampai KM 74.
Tol Jakarta Cikampek.
Sebagaimana mestinya.
Ini kami periksa sendiri beberapa kali.
Jasa Marga lebih dari 5 kali.
Kami periksa untuk memastikan ini.
Yang berikutnya nomor 5.
Bahwa didapat fakta.
Berdasarkan keterangan saksi-saksi.
Dari hasil analisa rekaman CCTV.
Dan analisis rekaman percakapan.
Teridentifikasi sejumlah kendaraan roda 4.
Yang diduga melakukan pembentukan.
Terhadap MRS dan rombongan sejak.
Dari kawasan Sentul, Bogor.
Hingga tanggal 7 Desember dini hari.
Dengan detail keterangan sebagai berikut.
Dengan nomor polisi B.
Dengan nomor polisi B.
Mobil petugas dengan nomor polisi.
Xenia warna silver dengan nomor.
Jadi mendapatkan perhatian baik dari saksi.
Maupun dari pihak yang lain.
Terus bahwa benar.
Kendaraan jenis Avanza Silver.
Dan B1542 POI.
Diakui sebagai kendaraan.
Petugas polisi yang pada tanggal
Kejadian sedang melakukan.
Pembuntutan terhadap MRS.
Kalau yang Land Cruiser.
Itu terakhir saja.
Dia datang keterangannya.
Datang cuma pendek.
Ya, nggak terekam dalam CCTV juga.
Sedangkan untuk kendaraan.
Yang menurut keterangan saksi.
Dan hasil identifikasi rekaman CCTV.
Serta analisis rekaman.
Percakapan, terlihat aktif dalam.
Pembuntutan terhadap rombongan MRS.
Mobil ini tidak.
Diakui sebagai mobil milik petugas.
Polda Metro Jaya yang sedang melaksanakan tugas.
Jadi keberadaan mobil ini ada.
Terekam dalam video dan terekam dalam.
Yang kami miliki, yang diberikan oleh Jasa Marga.
Terus terdapat beberapa.
Kendaraan lainnya yang telah diidentifikasi.
Oleh tim penyelidik.
Diduga juga menggunakan plat.
Tertangkap kamera CCTV melalui.
Bagian belakang rombongan MNS.
Namun belum dapat dipastikan apakah.
Dalam rangka melakukan pembututan.
Karena memang dalam posisi.
Juga nggak dibicarakan dalam.
Ketika keluar dari.
Gerbang tol pintu timur.
Juga tidak terdapat.
Yang berikutnya nomor 6.
Peristiwa meninggalnya 6.
Anggota Laskar FPI.
Dilatar belakangi adanya kegiatan pembentukan MRS.
Yang secara aktif dimulai.
Sejak tanggal 6, tanggal 7 Desember.
Di saat rombongan MRS.
Bersama sejumlah pengawal.
Jumlah 9 unit kendaraan roda 4.
Bergerak dari perumahan.
Sentul di sebuah tempat di Kabupaten Karawang.
Jawa Barat.
Adapun kronologi singkat dijelaskan sebagai berikut.
Yang pertama, mobil rombongan MRS.
Dibuntuti sejak keluar gerbang tol.
Masuk ke gerbang tol Sentul Utara.
Hingga tol Cikampek.
Dan keluar tol Karawang Timur.
Pergerakan iringan mobil.
Meskipun saksi FI mengatakan.
Adanya manuver masuk.
Versi polisi mengaku hanya sesekali.
Maju mendekat dari jalur kiri tol.
Untuk memastikan bahwa.
Berada dalam iring-iringan mobil.
Jadi pengakuan FPI.
Dalam keterangannya.
Itu, tapi kalau polisi mengatakan.
Cuma melihat aja.
Itu tidak ada penyalipan sebenarnya.
Terus rombongan keluar.
Pintu Tol Karawang Timur.
Dan tetap diikuti oleh beberapa.
Kendaraan yang melakukan pembuntutan.
Jadi sebanyak 6 mobil rombongan ini.
Melaju lebih dulu.
Dan meninggalkan dua mobil.
Jadi yang keluar tol.
Gerbang Tol Pintu Karawang Timur.
Yang enam melaju duluan.
Yang dua itu ditinggal.
Den Mandar, mereka sebut begitu.
Dan mobilnya laskar khusus.
Untuk tetap menjaga agar mobil yang mengemudi tidak bisa.
Yang berikutnya, kedua mobil.
FPI tersebut berhasil membuat jarak.
Kesempatan untuk kabur.
Namun mengambil tindakan untuk menunggu.
Mereka bertemu kembali dengan mobil.
Mobil lainnya yaitu.
Jadi bertemu kembali mereka pada akhirnya karena ditunggu.
Yang berikutnya adalah
Bahwa dua mobil pengawal.
Denmadar dan Laskar khusus.
Berisi 6 orang.
Melewati sejumlah ruas jalan dalam.
Dan turut diikuti oleh tiga mobil pembuntut.
Mereka antara lain.
Melewati Jalan Klari.
Melewati Jalan Raya Pantura.
Surukuntu, Jalan Ahmad Yani,
Jalan Tarumanegara.
Jalan Internasional Karawang Barat hingga.
Kembali menuju gerbang tol.
Berikutnya, bahwa didapat fakta.
Terjadi kejar mengejar, saling.
Serempet dan saling seruduk.
Serta berujung saling serang.
Dan kontak tembak.
Antara mobil Laskar Khusus FPI.
Jalan Internasional Karawang Barat.
Diduga hingga sampai.
40 KM 49.
Dan berakhir di KM.
Bahwa di KM 50.
Laksus ditemukan dalam kondisi
Lainnya masih hidup.
Dan dibawa dalam keadaan hidup.
Oleh petugas kepolisian.
Terdapat pula informasi.
Di KM 50 terdapat pula informasi.
Pemberitahuan bahwa ini kasus.
Narkoba dan Terorisme.
Pengambilan CCTV di salah satu warung.
Dan perintah penghapusan.
Dan pemeriksaan handphone masyarakat di sana.
Jadi ini yang juga terakhir.
Awalnya kami sudah dapat duluan bahwa ada CCTV.
Yang diambil dari warung.
Dan ini kami konfirmasi.
Terakhir-terakhir kami melakukan pemeriksaan terhadap kepolisian.
Diakui itu diambil.
Kami tanyakan lagi.
Apakah ini diambil secara
Ilegal, apakah secara legal?
Mereka jawab mengambil secara legal.
Nanti kita tunggu kalau ini.
Dibuktikan di proses pengadilan.
Oke. Berikutnya adalah
Mengamankan sejumlah barang.
Bukti berupa dua buah.
Sebilah pedang, celurit.
Dan sebuah tongkat kayu runcing.
Bahwa empat anggota Laksus.
Tersebut kemudian ditembak mati.
Di dalam mobil petugas.
Saat dalam perjalanan dari KM 50 ke atas.
Hanya dari petugas kepolisian.
Tunggal gitu ya informasinya.
Yang terlebih dahulu.
Telah terjadi upaya.
Melawan petugas yang mengancam.
Keselamatan diri sebagai.
Diambil tindakan tegas dan terukur.
Informasi ini oleh
Tim Komnas HAM tidak mendapatkan informasi.
Kecuali informasinya dari petugas kepolisian.
Dari petugas kepolisian.
Pokok-pokok kronologi tersebut.
Pokok-pokok temuan fakta singkat.
Pada pokoknya peristiwa di atas.
Adalah yang pertama.
Pembuntutan terhadap MRS.
Oleh Polda Metro Jaya.
Merupakan bagian dari penyelidikan.
Terhadap protokol kesehatan.
Yang diduga dilakukan.
Yang berikutnya terdapat.
Pengintaian dan pembentukan.
Di luar petugas kepolisian.
Yang ketiga, bahwa
Terdapat 6 orang meninggal.
Dunia dalam dua konteks.
Peristiwa yang berbeda.
Insiden sepanjang jalan internasional.
Karawang Barat sampai.
Diduga mencapai KM.
Yang menewaskan dua orang.
Substansi kontraknya merupakan.
Peristiwa saling serempet antar mobil.
Dan saling serang antar petugas.
Dan Laskar FPI.
Bahkan dengan menggunakan senjata api.
Peristiwa KM 50.
Sampai ke atas.
Terdapat 4 orang yang masih hidup dalam.
Yang kemudian juga ditemukan.
Tewas, maka peristiwa tersebut.
Merupakan bentuk dari peristiwa.
Pelanggaran hak asasi manusia.
Ini catatannya, penembakan.
Sekaligus terhadap 4 orang.
Dalam satu waktu tanpa ada upaya.
Lain yang dilakukan untuk menghindari.
Semakin banyaknya jatuh korban jiwa.
Adanya tindakan unlawful.
Ada 4 orang anggota Taskap.
Jadi ini agak berbeda.
Dua, karena ada ketegangan.
Ada serempet-serempet.
Benturan-benturan antar mobil.
Dan berujung pada dua orang yang meninggal.
Kalau yang keempat?
Di dalam penguasaan petugas resmi negara.
Dan pada akhirnya meninggal yang.
Yang empat ini kita sebut sebagai.
Peristiwa pelanggaran hak asasi manusia.
Berdasarkan kesimpulan yang telah.
Dirumuskan tim penyidik Komnas HAM.
Merekomendasikan beberapa hal sebagai berikut.
Peristiwa tewasnya 4 orang.
Anggota Laskar FPI.
Merupakan kategori dari pelanggaran HAM.
Oleh karenanya, Komnas HAM.
Merekomendasikan kasus ini harus.
Dilanjutkan ke penegakan hukum.
Dengan mekanisme pengadilan pidana.
Guna mendapatkan kebenaran.
Material lebih lengkap.
Jadi ini tidak boleh.
Hanya dilakukan dengan apa?
Tapi harus dengan penegakan hukum.
Dengan mekanisme pengadilan pidana.
Dan melakukan penegakan hukum.
Terhadap orang-orang yang terdapat.
Dalam dua mobil.
Yang berikutnya adalah.
Mengusut lebih lanjut kepemilikan.
Senjata api yang diduga.
Meminta proses penegakan hukum.
Transparan sesuai dengan.
Standar hak asasi manusia.
Laporan dari Ibu.